Saudara, menjelang mudik Lebaran, Jasa Marga Purbaleunyi menyiapkan rekayasa jalan lalu lintas berupa kontraflow di beberapa titik.
Ada tiga titik yang menjadi fokus, di antaranya gerbang utama Kalitama arah Bandung, gerbang tol Paster 2, serta gerbang tol Cileunyi.
Untuk pelaksanaan rekayasa lalu lintas serta aturan kontraflow, pihak Jasa Marga masih menunggu koordinasi dari Kakor Lantas Polri.
Mengantisipasi kemacetan di pintu tol, Jasa Marga menyiapkan 60 petugas tambahan.
Akan ada 3 titik yang menjadi fokus rekayasa lalu lintas, yakni di gerbang utama Kalitama arah Bandung, gerbang tol Pasteur 2, serta gerbang tol Cileunyi.
Menurut rencana, pada 20 Maret mendatang, perbaikan dan pemeliharaan jalan akan dilakukan sebelum arus mudik dimulai.
Secara umum untuk persiapan di Jasa Marga Group.
Saat ini di ruas Purbaleunyi ada beberapa cara bertindak terkait dengan rekayasa lalin.
Salah satunya adalah kanalisasi di Simpang Susun Pasteur, yaitu orang yang dari Pasteur maupun Cileunyi agak dipisahkan dengan kanalisasi supaya tidak ada crossing.
Kemudian kita juga mempersiapkan top up, kemudian juga mobil rider di gerbang-gerbang.
Terutama di Cileunyi dan di Kalitama.
Sehingga pada saat nanti transaksi itu lebih cepat.